Warung makan legendaris yang awalnya dijajakan di kawasan Cikini adalah Soto Betawi Haji Ma'ruf.
Usaha soto Betawi milik Haji Ma'ruf ini dirintis sejak zaman prakemerdekaan atau pada tahun 1940-an.
Pada era tersebut, Haji Ma'ruf sang pelopor yang asli Betawi menjual soto buatannya dengan cara memikul berkeliling kawasan Cikini dan sekitarnya.
Dari masa ke masa, setelah Indonesia merdeka pada 1945, soto Betawi itu ternyata tetap eksis loh hingga saat ini.
Sebenarnya kalau bisa dibilang nih, kita ini kan resep dari zaman kakek sampai sekarang nggak pernah berubah kan.
Nah, untuk santan susu pertama soto Betawi bisa dibilang ya soto Ma'ruf lah.
Yap, rasa otentik kuah santan susu soto Betawi ini memang dicintai penikmatnya, termasuk Setio, yang sudah menjadi pelanggan selama belasan tahun.
Di samping dagingnya itu empuk, terasa banget. Kemudian kuahnya ini, Mbak. Kuahnya ini agak istimewa ini kelihatannya. Belum pernah saya dapatin kuah seperti ini.
Bukan hanya masyarakat umum, banyak tokoh dari masa ke masa yang terpikat oleh kenikmatan soto Betawi tersebut.
Mulai istri Presiden pertama RI Soekarno, Fatmawati, keluarga Cendana pada era Presiden Soeharto, Presiden Gus Dur, hingga Presiden Jokowi.
Biarpun nggak ditambah MSG atau penyedap, tapi rasa dari kuah soto Betawi ini tuh tetap gurih ya.
Gurih dari rempah dan juga campuran santan susu yang khas.
Nah, kalau Anda mencicipi soto Betawi Haji Ma'ruf ini, Anda bisa pilih isian daging atau jeroan.
Dua-duanya sama nikmatnya.
Gak cuma terkenal sama sotonya, rumah makan Betawi ini juga dikenal karena cita rasa satenya.
Gurih dan empuk daging pilihan sate kambing atau sapi siap menemani soto Betawi yang Anda santap.
Ngomong-ngomong soal sate, tahu nggak sih konon instruksi pertama Insinyur Soekarno pada saat menjabat sebagai presiden adalah minta dibakarkan sate ayam 50 tusuk.
Bang, sate ayam 50 tusuk ya.
Sate ayam 50 tusuk.
Yap, konon itulah perintah presiden pertama kita, Insinyur Soekarno, gak lama setelah dilantik sebagai presiden pada Agustus 19.
Bung Karno itu bercerita ini berkaitan dengan beliau mendiktekan gitu ya cerita-cerita kepada Cindy Adams di dalam bukunya yang terkenal sebagai Penyambung Lidah Rakyat itu.
Dikisahkan dalam buku bertajuk Penyambung Lidah Rakyat karya Cindy Adams, kala itu PPKI melantik Soekarno dan Hatta dalam acara yang sangat sederhana, Saya, fatwa saya untuk dipilih, menjadi Presiden Republik Indonesia Serikat, menjadi Presiden Republik. tanpa kirap atau pesta perayaan.
Abis dilantik nih, Presiden Soekarno yang memilih pulang berjalan kaki ke rumahnya, tiba-tiba terhenti saat melihat seorang penjual sate ayam di pinggir jalan. Serikat. Langsung. Langsung. Ataupun. Ataupun.
Bung Karno yang meminta dibakarkan 50 tusuk sate, lantas menyantapnya langsung di tempat hingga habis. Nabila Putri, Windri Hawadis, Jakarta.